Puluhan orang tanpa dikomando berdesak-desakan berebut tumpeng yang berisi hasil bumi di kawasan wisata Simpang 5 Gumul, Kediri.
Aksi saling berebut berubah ricuh dan menyebabkan sejumlah orang tua terjatuh dan nyaris terinjak-injak.
Meski ada yang berteriak, namun warga tetap saling dorong untuk berebut gunungan yang berisi hasil bumi tersebut.
Seorang warga yang ikut berebut, Siti Romloh, mengaku sempat terjatuh namun tak dihiraukan demi mendapatkan sayur-sayuran dan buah-buahan.
Rencananya sayur-sayuran yang didapat akan dimasak untuk keluarganya.

Dalam kirap budaya ini sebanyak 77 tumpeng diarak keliling di sekitar Simpang Lima Gumul.
Selain untuk memperingati HUT kemerdekaan RI yang ke-77 tahun, juga mengenalkan hasil panen khas masyarakat Kabupaten Kediri.
Acara kirap tumpeng berbagai hasil bumi yang digelar oleh pemerintah Kabupaten Kediri.
Juga untuk memajukan para
Petani di Kabupaten Kediri dengan berbagai hasil panennya.
Yosibio Novianto, Kediri, Jawa Timur.